Lo tau kan kenapa gue ke sini?
Iya, Fer. Eh, enggak, gue nggak tahu.
Lo kan yang bikin Kevin kabur sama Putri kan ke Amerika?
Iya, aduh Fer, gimana ya? Tapi kan Fer,
Gue tahu bahwa lo pantas menerima imbalan ini.
Aduh, aduh.
Sama cewek kayak gini takut. Cium aja.
Banyak banget sih lo.
Gue tahu bahwa.
Papi, Papi ngapain sih? Lagi nungguin hujan ya?
Jadi begini aku.
Di sini.
mau diri dong
jadi begini aku sampe lari sini
Aduh.
Pagi, Bu.
Ini lagi nih pembantu satu.
Udah datangnya telat mulu.
Bu, biarpun saya telat kan yang penting kerjaan saya beres, Bu.
Daripada si Lana telat melulu, Mi.
Bagaimana kalau dia tinggal di kamar mamanya mami aja?
Itu benar sekali.
Gak ada cewek yang boleh tinggal di sana kecuali bayar uang sewa.
bukan maksudnya bener bener
Nih, biar bayar sewa aja ya, Beb.
Ada lagi syaratnya.
Yaitu cewek itu harus berusia di atas 50 tahun.
Bagaimana kalau Om yang pindah ke rumah Lana?
Buset, dia bawa pentungan.
Waduh, gawat si Pera.
Pasti dia mau balas dendam sama Tony.
Gara-gara si Kevin kabur.
Pera mampus si Tony.
Ah, lo ambil aja Zarina deh.
Mau dibawa ke Hollywood, mau ke mana terserah.
Tuh lihat Tony, Pera, sayang.
Dia kayak mau gituin lo deh.
Cintaku, negeriku, bangsaku, darling.
Abi, lu kenapa lu, Bi?
Ih, Tony jahat banget sih sama Abi.
Masa Abi ditendang?
Lagian.
Ngapain lu ke sini? Lu mau merebut kesucian gue lu ya?
Emangnya Abi perempuan murahan?
Tuh lihat Pera bawa pentungan.
Iya, dia kayak balas dendam deh sama lo.
Bibi, bentukan gue mau diapain, Bi?
Ya nggak tahu. Lagian sih lo pakai nyodorin si Kevin ke Putri.
Lu, Bi, gimana, Bi?
Yayang marah sama Yogi.
Iya, abis Om nggak mikirin Lana.
Padahal kan Lana mikirin Om terus.
Ya iyalah, anjing Lana aja.
Iya, orang tiap hari ya anjingnya Lana mandiin.
Lo tau kan kenapa gue ke sini?
Iya, Fer. Eh, enggak, gue nggak tahu.
Lo kan yang bikin Kevin kabur sama Putri kan ke Amerika?
Iya, aduh Fer, gimana ya? Tapi kan Fer,
Gue tahu bahwa lo pantas menerima imbalan ini.
Aduh, aduh, Abi, Abi tolong.
Cewek kayak gini takut.
Lu banyak banget sih lu.
Gue tahu bahwa.
Lo pantas terima ini.
Gue mau mengucapkan terima kasih karena lo telah menyingkirkan Kevin dari hidup gue.
Gue tuh sayang banget sama Kevin.
Dan gue pikir Kevin juga sayang sama gue.
Cinta gue bertepuk sebelah tangan.
Gue dibohongin sama cinta gue sendiri.
Begitu ya, Ber?
19. 19 tahun. Syarat dari si nenek lampir 50 tahun. Berarti 31.
Berarti Om nggak sayang nih sama Lana nih kalau gitu. Yayang tenang.
Aja. Yang pasti tidak ada.
Sama si nenek lampir yang udah.
Asam urat itu biar.
Dayang aja yang tinggal di situ.
Bener ya, nanti Om Anwar bilangin sama si nenek lampir ya.
Gue udah ketemu sama cowok yang betul-betul sayang sama gue.
Oh, apes banget tuh, Cok.
Enggak, beruntung banget itu cowok Fir ya.
Wah, siapa namanya, Fer?
Tapi dipanggilnya Arman.
Sama dewi kita.
Romantis nggak, Pak RT?
Gue mau berterima kasih sama
Kapan ya kebahagiaan itu hinggap di Abi?
Kenapa sih ah? Udah.
Ton, gimana? Abi udah seksi belum?
Usir tuh setan edan.
Bim, Bim, lu pergi ya.
Udah begitu.
Udah nggak ada, udah nggak ada.
Itu film jadinya kapan?
Gak akan jadi.
Ya elah, Bi.
Ini nggak ada filmnya.
Gue cuma mau ngecek biliknya doang.
Nyala atau enggak?
Ya ampun, Tony.
Lu kurang ajar banget sih.
Beautiful kayak potong panti.
Kagak ada filmnya.
Eh, Papi, ah. Pi, kita bakal dapet anak kos baru, Pi.
Tunangannya si Dita.
Aduh, semoga ganteng juga ya, Pi.
Si Dita aja dipercaya.
Papi, asal Papi tahu aja ya.
Orang kaya zaman sekarang itu udah nggak butuh tempat lagi, Pi.
Tapi mereka itu butuh keluarga.
Maklum, kan orang kaya itu biasa hidup sendiri.
Jadi ya begitu deh.
Tanggung jawab aja.
Kalau dia digerogotin setan.
Tapi sirik aja deh.
Fer, apa-apaan sih? Fer, Fer.
Gue ke sini mau minta tolong sama lo.
Tapi lo harus bikin hasilnya sebagus mungkin.
Karena gue mau kirim buat keluarganya.
Pacar gue di

Lo pikir gue kurang kamera face gitu? Nggak fotogenik.
Film itu kan.
Ini duit ya. Terus juga baterai.
Ya lu ngerti lah, Fer.
Harganya mahal.
Modal kamera doang, kagak ada filmnya.
Emangnya itu anak anaknya om siapa sih?
Tahu nggak? Dia itu anaknya raja.
Dan dia itu pangeran.
Berarti sebentar lagi gue akan jadi putri.
Dari itu fotonya harus bagus.
Iya, pokoknya tenang aja, Fer ya.
Udah, sekarang gue dandan dulu.
Nanti sore gue ke sini lagi, ya.
Oh iya, Fer, pokoknya gampang ntar ya.
Keluarganya si siapa? Areng-areng tuh.
Man, yeah, dia bakalan terpesona liat muka lo.
Pokoknya begini, Beb.
hium dulu dong say
Enggak, Fer. Gue ini belajar nyanyi tadi.
Ini gue nyanyi Korea.
Cung dong soy. Oh itu, lu salah denger aja.
Korea.